Iya, dia sama lah kayak papanya.
Dia tuh businesswoman.
Makanya dia sering keluar kota, keluar negeri.
Kok business woman sih?
Bukannya Jessica itu ODGJ ya?
Masa sih Mbak Andin gak tahu kondisi Jessy yang ODGJ?
Om Irfan minta.
Gak boleh ceritain kondisi Bella ke siapa pun.
Ya Allah, Rena.
ya udah kalo gitu langsung
Semoga tadi yang aku putuskan yang terbaik.
Aku gak bisa ngeliat Mas Randy tertekan terus.
Ada apa ya?
Kok ada suara anak kecil?
Ada tamu.
Enggak, bisa lebih cepet gini nggak?
Yuk, udah lo tenang aja ya, gak usah khawatir.
Gue sibuk mengejar Iqbal sampai gue mengabaikan telepon dari Andin.
Padahal ada kondisi yang darurat.
Saya nggak bisa maafkan diri saya sendiri kalau Rena sampai kenapa-napa ya Allah.
Bentar ya, aku periksa dulu.
Makanya dia demam. Terus gimana, Michi? Perlu
Rumah sakit nggak?
Obat batuk.
lagi di learning room
Sama antibiotik. Makasih ya, Michi. Kamu tuh udah.
Selalu ngebantu loh ketika Rena lagi sakit.
Sama-sama, Nin. Ini kamu minum dulu dikit ya.
Bronkitisnya Rena tuh udah akut banget ya?
Kamu harus hati-hati sama kondisi Rena.
Kalau bisa makanannya tuh harus dijaga banget.
Nggak boleh makan sembarangan.
Gak boleh makan goreng-gorengan, es krim.
Dan bronkitis aku tuh.
Usahain kalau kamu lagi deket Rena.
Kamu harus pakai masker.
Rena udah makan belum?
Oh yaudah, berarti tinggal minum obat ya.
Bentar ya sayang.
Bentar ya, nanti minum obatnya sayang ya.
Tante Michi bantuin minum obatnya ya.
Duduk dulu sayang.
Duduk dulu sedikit.
Berarti sekarang Rena tinggal berbaring aja.
Kurang lebih 30 menit.
Supaya demamnya nanti turun ya.
Gak mau main sama.

Ayo, kamu kan mau nemenin Rena.
Yaudah kalau gitu aku sama Mira tunggu di depan ya.
Istirahat ya sayang ya.
Istirahat ya.
Udah aku temenin Rena.
Emangnya kamu nggak tahu?
Tadi kan Al nelfon Angga, jadi Angga pergi sama Al.
Iya, tapi tadi aku udah kasih tahu Angga sih kalau kalian datang ke sini.
Jadi pasti dia udah nyampein ke Al.
ya udah aku sama mira tunggu di depan ya
Udah, Rena istirahat ya.
Sayang, yang bener sayang.
Kamu sibuk banget ya, Mas, sama Angga.
Sampai-sampai anak kita sakit aja kamu gak ada.
Masih sakit tenggorokannya?
Sekarang istirahat, jadi pas bangun demamnya udah turun.
Tenggorokannya udah gak sakit lagi.
Ya bobo yuk, bobo.
Ada tamu ya? Tadi ada suara anak kecil.
Iya, lagi ada Rena, Cat.
Tadi dia udah dibawa ke IGD tapi.
IGD-nya penuh, jadi aku suruh bawa ke sini aja.
Lagi di kamar sama Andin lagi istirahat.
Oh, jadi ada Mbak Andin.
Jadi kemarin saya dengan orang tua saya makan malam di Parisian Cafe.
Di sana nggak sengaja.
Kita ketemu dengan Jesse.
Ada kemungkinan kalau papanya Jesse itu adalah Pak Irfan.
Kalau Pak Irfan itu omnya Mbak Andin, berarti Mbak Andin pasti kenal dong sama Jesse.
Masih demam lagi Rena.
Kamu pasti tenggorokannya sakit banget ya sayang ya.
Maaf ya datang malam-malam, aku ganggu kamu tidur ya.
Enggak, Mbak. Aku juga tadi belum tidur kok.
Aku boleh nanya nggak?
Jadi Pak Nino itu kan punya rekan kerja di kantor namanya Pak Irfan.
Itu omnya Mbak Andin ya?
Berarti Mbak Andin kenal baik sama anaknya ya?
Aku pernah teleponan doang sih sekali sama dia.
Karena waktu itu dia sempat mau main datang ke rumah, tapi nggak jadi.
Karena waktu itu dia lagi sibuk, lagi ada kerjaan luar kota kalau nggak salah.
Iya, dia sama.
dia tuh bisnis perempuan
Dia.
Kok business woman sih?
Bukannya Jessica itu ODGJ ya?
Masa sih Mbak Andin gak tahu kondisi Jessy yang ODGJ?
Kau boleh ceritain.
Kondisi Bella ke siapa pun.